Kalau ini udah retak, Pak? Kalau untuk mengungsi namanya istri sama anak saya.
Gimana Pak tadi yang Bapak dengar Pak ledakan?
Nah, terus saya keluar udah terang.
Kobaran api kelihatan dari sini, Pak ya?
Di rumah sendiri berasa getaran sampai
Kondisi dampak alhamdulillah enggak, Bang. Enggak ya. Kalau
Kalau rumah alhamdulillah enggak. Kobaran api kan kelihatan.
Itu terasa nggak sih, Bang, panasnya, Bang? Enggak. Enggak.
Berasa ada getaran gitu, Pak ya? Iya.
Pak, itu apaan aja Pak yang retak Pak bagian rumah Pak?
Rumahnya emang udah ini udah begitu.
Enggak, saya mau kumpul di pos aja sana bareng-bareng. Oh gitu. Untuk biar aman sementara. Yang.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming.
Kompas TV, independen, terpercaya.